Perhelatan akbar sepak bola Piala Dunia 2022 Qatar.
Dimeriahkan oleh ratusan warga di Desa Pambusuang,
Kecamatan Balanipa, Polewali Mandar, Minggu siang.
Warga mendekorasi kampung halaman mereka dengan beragam ornamen.
Atau atribut Piala Dunia dan menamai desa mereka dengan nama Kampung Bola.
Para pencinta bola itu juga memakai kostum tim nasional yang mereka jagokan.
Bahkan beberapa di antaranya rela mendandani wajah mirip bendera negara peserta Piala Dunia.
Usai pemotongan pita, warga menggelar arak-arakan keliling kampung.
Menggunakan berbagai kendaraan sambil membawa bendera negara peserta Piala Dunia.
Dan replika bola kaki berukuran raksasa.
Warga mengaku arak-arakan bendera merupakan kegiatan rutin.
Yang digelar sejak belasan tahun terakhir setiap menyambut perhelatan sepak bola bergengsi.
Turnamen Piala Dunia 2022 Qatar diikuti 32 negara yang dibagi dalam 8 grup.
Dan masing-masing berisi 4 tim.
Mereka akan saling bertarung memperebutkan trofi impian di turnamen 4 tahunan itu.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.